Good morning, kita awali informasi pagi ini dari kondisi kesehatan Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini yang semakin baik.
Minggu sore, Risma sudah dipindahkan ke ruang perawatan dari ruang ICU RSUD Dr. Sutomo, Surabaya.
Berdasarkan keterangan petugas Humas Pemkot Surabaya, Risma sudah mulai melakukan aktivitas ringan seperti makan, sholat, dan memantau kondisi perkotaan lewat telepon seluler.
Risma bahkan menyampaikan pesan yang ditulis tangan pada selembar kertas.
Ia mengucapkan terima kasih atas doa demi kesembuhannya, terutama bagi warga Surabaya. Salah satu selain itu adalah beliau sempat melakukan diskusi dengan beberapa, ada 3 perawat di dalam. Tadi beliau sempat sampaikan ke perawat, "Mbak, kalau saya sakit lama, saya itu kasihan. Saya tidak bisa bekerja karena saya tidak bisa pegang iPhone dengan tab saya, ya. Karena apa? Karena kasihan anak-anak yatim, laporan-laporan dari lurah, camat, dari kepala OPD, bagaimana mereka? Kan mereka itu harus dapat penanganan. Ya, saya harus bantu mereka. Kalau saya sudah tahu, lalu saya tidak melakukan sesuatu yang berdosa.
Ya, dukungan dan doa memang tak putus untuk Risma.
Minggu malam, Presiden Joko Widodo menjenguk Risma di RSUD Dr. Sutomo.
Jokowi datang didampingi Ibu Negara dan Menko Kemaritiman Luhut Binsar Panjaitan.
Sebelumnya, Panglima TNI Jenderal TNI Hadi Tjahjanto bersama Kepala Polri Jenderal Polisi Tito Karnavian juga menyempatkan diri menjenguk Risma.
Menteri Kelautan dan Perikanan Susi Pujiastuti dan Menteri Dalam Negeri Cahyokumolo.
Sabtu siang menjenguk Risma serta mengaku bisa berkomunikasi meski menggunakan bahasa isyarat.
Saya datang langsung begini-begini.
Ya, cerita saja.
Oh, sudah bisa.
Bicara belum, tapi sudah mengerti bicara.
ada yang ditulis
Tak ketinggalan, Wakil Presiden Jusuf Kalla menjenguk Risma di ruang ICU pada Jumat siang.
Selain karangan bunga yang menghiasi gedung rumah sakit, warganet turut mendoakan kesembuhan Risma.
Tagar GWS Bu Risma bergaung selama beberapa hari terakhir di lini masa Twitter tanah air.
Foto-foto dan kenangan kerja keras Risma pun diunggah sejumlah tokoh sembari memanjatkan doa untuk kesembuhannya.